Halo, selamat malam Ketua Umum Partai Gerindra.
Prabowo Subianto intensif melakukan safari politik sepekan belakangan.
Prabowo menerima kunjungan partai-partai demi menggalang dukungan.
Komunikasi dijalin untuk mencari jalan tengah format koalisi besar.
Apakah benar Prabowo Subianto yang diarahkan sebagai sosok capres koalisi besar?
Lantas bagaimana nasib PDI Perjuangan yang hingga kini tak kunjung menjalin komunikasi?
Apakah koalisi besar mampu terwujud dan menyatukan kepentingan banyak partai politik?
Mencari jalan tengah koalisi besar bersama saya Rifana Pratiwi.
Akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Terserah kepada ketua-ketua partai atau gabungan partai.
Untuk kebaikan negara, untuk kebaikan bangsa, untuk kebaikan rakyat.
Yang berkaitan bisa dimusyawarahkan itu akan lebih baik.
Wacana pembentukan koalisi besar menguat.
Setelah pertemuan dilakukan Presiden Joko Widodo.
Dengan lima ketua umum parpol pendukung pemerintah dalam silaturahmi.
Koalisi besar itu akan menggabungkan Koalisi Indonesia Bersatu.
Dengan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Frekuensi yang sama ya, ada kecocokan dan kalau dilihat.
Kita sudah masuk ya dengan Pak Cak Imin, kita masuk timnya Pak Jokowi sebetulnya.
Yang kita hadapi ya, tahun depan ini tidak ringan tantangannya.
Pasca pertemuan koalisi besar, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto secara intensif melakukan safari politik.
Sepekan belakangan, Prabowo menerima kunjungan politik di kediamannya di Jalan Kertanegara, Jakarta Selatan.
Mulai dari Partai Perindo hingga Partai Bulan Bintang dan menerima kunjungan balasan Partai Amanat Nasional.
Dalam pertemuan dengan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, Prabowo menyinggung soal jalan tengah dalam mencari format koalisi untuk pemilu 2024.
Kita sekarang yang harus capek untuk mencari format supaya rakyat itu tenang, supaya rakyat itu menghadapi peralihan kita ini semua sejuk. Ini yang kita inginkan. Ya, jalan tengah, kita ingin suatu kesejukan, kita ingin suatu moderasi, ya. Gak usah apa ya, jor-joran lah kalau.
Sementara itu, pada pertemuan dengan Perindo dan PBB, Prabowo secara terang-terangan mengajak keduanya bergabung dalam koalisi besar.
Dan kami terbuka untuk Perindo kalau mau dukung atau mau gabung dalam koalisi yang besar.
Kami akan bicarakan, kami akan yakinkan kawan-kawan yang sudah dalam koalisi kami. Dan
Dan kalau PBB kali ini tidak dukung saya, kebangetan.
Prabowo sebagai figur sentral koalisi besar dibenarkan oleh Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Menurut Umam, koalisi besar diarahkan untuk mengusung Prabowo.
Meski tidak hadir dalam pertemuan koalisi besar di DPP PAN, PDI Perjuangan terbuka untuk melakukan pembahasan tentang kerjasama dengan parpol lain.
Umam melihat posisi PDIP terkepung dalam wacana koalisi besar.
Namun, PDIP tetap meminta jatah posisi capres dalam poin negosiasinya.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani mengatakan,
pdip tidak mencaratkan capres
Tidak mensyaratkan capres dari PDIP bila bergabung dengan koalisi besar.
Namun Puan menekankan, PDIP menjadi satu-satunya partai yang memenuhi syarat untuk mencalonkan pasangan capres dan cawapres tanpa harus berkoalisi dengan partai lain.
Terkait bagaimana menuju Indonesia yang lebih baik ke depannya.
Tentu saja PDI Perjuangan menyambut apa pun yang kemudian bisa dilakukan bersama-sama dalam membangun bangsa dan negara.
Terkait dengan nggak ada persyaratan bahwa harus PDI Perjuangan RI 1.
Namun di sini bisa saya sampaikan bahwa saat ini memang jumlah suara PDI Perjuangan memungkinkan untuk PDI Perjuangan memajukan calon sebagai RI 1.
Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri pun belum menanggapi langsung wacana koalisi besar.
Namun dalam acara pembekalan bagi anggota
DPR dari fraksi PDIP secara tertutup di sekolah partai Sabtu siang.
Megawati menyerukan kepada para kader agar partai yang dipimpinnya menjadi partai pelopor.
Yang menjadi tonggak negeri berapapun jumlah partai politik di Indonesia.
Tampaknya, kelanjutan koalisi besar nantinya akan ditentukan dalam komunikasi dengan PDIP.
Namun, kata Umam, jika negosiasi penentuan capres dan cawapres gagal.
Menemui jalan tengah, rencana koalisi besar malah bisa bubar di tengah jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tiga periode dari tangan MPR sudah.
Di Political Show dan kita akan masuk ke segmen Electionpedia.
Saya akan menampilkan hasil survei beberapa lembaga yang sudah merilis hasilnya.
Beberapa waktu yang lalu kita lihat bagaimana tren elektabilitas capres dan juga cawapres.
Serta partai politik jelang pemilu.
11 bulan lagi pemilu.
Oke, yang pertama ini adalah Lembaga Survei Indonesia yang baru saja merilis hasil surveinya.
Dengan surveinya ini melalui telepon, bukan tatap muka.
Jadi ini surveinya melalui telepon dan untuk elektabilitas calon presiden tanggal 31 Maret sampai 4 April 2000.
Kita lihat di sini survei LSI hasilnya Prabowo Subianto di 34.
Kemudian Ganjar Pranowo.
Ini adalah hasil survei LSI setelah huru hara Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Di mana PDI Perjuangan dan juga Ganjar Pranowo menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Diganjar dengan elektoral yang turunnya cukup signifikan.
Ini kita lihat apakah ini karena efek Piala Dunia atau karena ada efek lain.
Oke, kita lihat selanjutnya hasil survei Lembaga Survei Indonesia.
Oke, ini adalah trennya.
Kita lihat bahwa yang warna merah adalah trennya Ganjar Pranowo.
Yang warna biru adalah trennya Anies Baswedan.
Di sini terlihat jelas bahwa cukup banyak ya penurunan dari Ganjar Pranowo.
Kita lihat di sini bulan Juli 2022 ini 29.
Kemudian Oktober 2020.
Itu cukup banyak penurunannya, cukup signifikan.
oke bagaimana dengan prabowo di bulan juli dua ribu dua puluh dua dua puluh empat enam
Apakah ini efek limpahan suara dari Ganjar Pranowo atau efek endorsementnya Presiden Jokowi?
Nanti kita akan tanya kepada ahlinya.
Dan terakhir Anies Baswedan tampak lebih stagnan lagi ya.

Kalau Anies yang merah.
Anies yang warna biru.
Apakah ini dampak limpahan elektoral dari Ganjar Pranowo yang turun?
Kita juga belum tahu.
Nanti kita akan tanya ahlinya.
Ada survei selanjutnya.
Kita lihat elektabilitas dari calon presiden lembaga survei yang lain.
Oh, ini kita lihat dulu elektabilitas partai politik peserta pemilu 2024 versinya Lembaga Survei Indonesia.
tiga puluh satu maret sampai empat april dua ribu dua puluh tiga
Ini lagi-lagi setelah Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Karena PDI Perjuangan adalah partai yang kencang menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Ternyata PDI Perjuangan turunnya cukup banyak ya.
Sisanya kita lihat di sini.
Dan yang tidak tahu atau tidak jawab masih cukup tinggi.
Kita lihat survei selanjutnya.
Ini adalah surveinya Indobarometer.
Saya sudah bersama dengan Direktur Eksekutif dari Indo Barometer, Mas Kodari, Muhammad Kodari.
Silakan Mas Kodari dijelaskan.
Hasil survei Anda cukup baru juga ya.
dua sampai dua puluh empat februari dua ribu dua puluh
Sebetulnya tiga survei ini memang berdekatan satu dengan yang lain ya.
Dan karena saya kira metodologinya secara umum kurang lebih sama.
Maka kemudian sebetulnya bisa dibandingkan.
Kalau ini surveinya tatap muka ya?
Tetapi yang telepon.
Tetapi yang telepon itu sebetulnya juga dasarnya dari yang tatap muka.
Jadi tetap representatif terhadap populasi.
Nah, kalau surveinya Indobarometer waktu itu masih Ganjar Pranowo 36,1.
Jadi prinsip dasarnya adalah tiga nama ini memang tidak berbeda terlalu jauh.
Tetapi memang perkembangan yang paling akhir.
Pasca tadi saya kutip ya.
Tsunami politik ya.
Piala Dunia U20.
Itu ternyata terjadi perubahan pergeseran.
Dan karena Ganjar turun.
Kalau saya yang ditanya efeknya bola atau Pak Jokowi.
Jawabannya menurut saya dua-duanya.
Jadi sebetulnya dari awal.
Termasuk dari survei ini sudah kelihatan.
Bahwa ada rembesan suara Ganjar.
Kepada Pak Prabowo.
Antara Ganjar dengan Prabowo.
Surveinya Indobarometer ada juga.
Kita sudah bikin.
Mengutip hasil survei Indobarometer.
Jadi kalau di Indobarometer.
Head to head Pak Prabowo dengan Mas Ganjar.
Itu sudah unggul Pak Prabowo-nya.
Ganjar lawan Anies.
Ganjar yang unggul.
Menurut saya sih survei ini.
Udah trennya ke.
Seperti yang ditemukan oleh Lembaga Survei Indonesia.
Nah, variable yang kedua.
Yang menjadi pembeda ya.
Game changer begitu istilah saya itu adalah.
Ketika Mas Ganjar menolak kedatangan Israel.
Berakibat berujung pada batalnya Piala Dunia U20.
Ya, saya lihat itu suaranya Mas Ganjar itu lari gitu.
Ada yang lari.
Dan itu udah terasa.
Larinya paling banyak ke?
Paling banyak lari kepada.
pak prabowo ya
Walaupun menariknya dalam surveinya Lembaga Survei Indonesia.
Itu bocornya ke satu nama baru.
Jadi mengejutkan dalam surveinya Lembaga Survei Indonesia.
Di pertanyaan terbuka.
Tiba-tiba Gibran itu melonjak jadi nomor 6.
Dalam pertanyaan terbuka.
itu berarti efek bola
Ya, sedikit di bawah.
Sedikit di bawah.
Sandi Uno yang 2,9%.
Jadi larinya suara Ganjar.
Sementara kepada dua nama.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Kalau Anies itu tadi naik hanya sedikit itu.
Kena rembesan dari Ganjar Pranowo.
Akibat safari politik yang dilakukan oleh.
Untuk sementara saya melihat.
Tapi ini analisa dari luar ya.
Ini lebih kepada naik turun survei saja lah.
Tapi kalau Pak Prabowo itu kan konsisten kita lihat.
Dari pertanyaan terbuka.
Dia naik sekitar 2-3%.
Di pertanyaan tiga nama.
Dia naik 4%.
Itu jelas sekali.
Karena di surveinya Indikator.
Pada bulan Maret.
Di pertanyaan terbuka.
Nama Gibran belum ada sama sekali.
Jadi dalam satu bulan saja.
Ini dalam waktu 11 bulan lagi.
Pemilu kan masih 11 bulan lagi ya.
Dengan konstelasi yang seperti ini.
Akan banyak berubah.
Atau akan seperti ini aja?
Saya kira paling aman pada hari ini.
Kita bukan bicara mengenai.

Lebih bagaimana konstelasi yang sekarang ini.
Bagi pendaftaran calon presiden.
Pertama tama bukan untuk menentukan siapa yang menang.
Tetapi lebih kepada siapa yang akan didukung oleh partai politik.
Tiketnya dulu.
Tiketnya dulu.
Jadi kalau kita bicara pilpres.
Kita harus membaginya dalam dua tahapan.
Dan yang kedua etape pemenangan.
Jadi menurut saya terlalu jauh.
Kalau kita ngomong 11 bulan ke depan.
Karena calonnya aja belum pasti.
Kalau kita bicara pencalonan.
Atau indikator kita itu ada dua.
Dan sampai hari ini masih tiga nama ini.
Yang kedua partai politik.
Kalau undang-undang partai politik.
Oke, ini kita lihat tren elektoralnya partai politik ini.
Yang tadi Anda sebutkan.
Elektabilitas partai politik peserta pemilu 2024.
Versinya hasil dari Indobarometer.
Dari Indobarometer memang nomor satu masih konsisten PDI Perjuangan ya.
Karena itu sampai hari ini memang PDI Perjuangan masih berpotensi.
Untuk bisa melakukan hat trick dalam pemilu legislatif.
Pengalaman Piala Dunia U20 yang batal itu.
Sesuatu yang nggak kelihatan itu bukan berarti tidak akan muncul.
Dan kita lihat kalau bicara di data ini.
PDI Perjuangan 20,9.
Kita lihat lembaga survei Indonesia.
Itu angkanya kan.
Berarti turun kita analogikan.
Anggaplah turun 3% ya.
Seingat saya di datanya lembaga survei itu turun 2%.
Jadi kalau Indobarometer menemukan PDI Perjuangan itu pada bulan Februari ini 20.
Lembaga survei menemukan 19.
Lalu Gerindra kita lihat agak naik sedikit gitu.
Nah, memang yang menarik adalah partai-partai yang di tengah.
Yang PKB ini beda.
Kalau di Indobarometer kan 8,3.
Di Lembaga Survei Indonesia itu 4, sekian begitu.
Karena itu menurut saya pada hari ini.
Sebetulnya kalau bicara hasil survei partai politik.
Sebetulnya kita sulit mengatakan urutan.
Terutama 2, 3, 4, 5 dan seterusnya.
kalau nomor satu udah pasti
Tapi pola yang konsisten itu sampai hari ini nomor satu masih PDI Perjuangan.
PDIP tetap bisa menang pemilu legislatif ya?
Kalau dilihat dari konsistensi di hasil survei.
Saya belum berani mengatakan bahwa dia akan tetap bisa bertahan.
Tanpa calon presiden yang populer katakanlah begitu ya.
Karena memang kita harus melihat data setelah pendaftaran.
Menurut saya setelah pendaftaran nanti.
Itu pesannya kepada publik pemilih udah jelas.
Masing-masing partai itu mencalonkan siapa gitu kandidatnya.
Kalau kita bicara pengalaman selama ini.
Di mana tokoh tokoh politik itu menjadi daya tarik bagi partai politik.
Ya, sedikit banyak dia akan punya pengaruh.
Misalnya begini ya.
Katakanlah PDI Perjuangan.
Tidak mencalonkan Mas Ganjar.
Calon yang dimajukan tidak populer.
Sementara Gerindra mengajukan Pak Prabowo.
Tokoh yang populer.
Menurut saya itu lampu kuning juga tuh.
Bukan mustahil Gerindra karena punya tokoh populer.
Sementara PDI Perjuangan.
Karena tokohnya tidak populer.
Nggak punya dongkrak antik.
Dia cenderung melorot.
Jadi dapat kotel efeknya ya.
Saya kira pada hari ini aman untuk kita katakan.
PDI Perjuangan kalau mau mengamankan hat trick kemenangan.
Dia harus mengajukan calon populer.
Kalau dia mengajukan calon yang tidak populer ya.
Dia beresiko akan kalah dalam pemilu yang akan datang.
Itu lampu kuning buat PDI Perjuangan.
Kita lihat ini utak atik peta koalisi.
Yang mungkin terjadi dengan konstelasi.
Koalisi besar ini sudah ada.
Utak atik peta koalisinya silakan.
Pada hari ini kan sebetulnya ada empat potensi ya.
Empat potensi koalisi ya.
Pertama koalisi perubahan.
Ini indikatornya calon presidennya sudah ada.
Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Lalu kemudian KKIR.
Gerindra dengan PKB.
Calon presidennya juga sudah ada.
Memang yang masih samar-samar atau bayang-bayang semu ini.
Ini adalah yang dua ini ya.
ini nggak maju maju ini
Belum kelihatan calon presidennya siapa.
nanti kita mau tanya sama
PDI Perjuangan sesungguhnya sudah ada.
Nah, tetapi Anda yakin sekali?
Tiketnya masih di Bu Mega.
Ya, maksud saya calon yang populer gitu.
Tetapi belum pasti juga kan gitu.
Karena itu saya bilang dua koalisi ini.
Masih bayang-bayang semu gitu.
Nah, tetapi ini kan analisa sebelum terjadi pembatalan Piala Dunia.
Dan pembatalan Piala Dunia ini sekali lagi saya sampaikan menjadi game changer.
Dan itu kelihatan bagaimana.
Dan kemudian belakangan ini ada banyak tokoh ketemu dengan Pak Prabowo.
Dan itu indikator di mana bahwa KKIR itu bisa berkoalisi alias merger.
Itu apakah mungkin?
KIR dan KIB.
Membentuk koalisi besar.
Tapi pada hari ini sebetulnya pasca batalnya Piala Dunia.
Pasca huru hara itu.
Dari 4 sudah mulai mengerucut.
Politik pada hari ini.
Kalau memang bergabung.
Koalisi besar.
Koalisi Perubahan.
Dan sementara PDI Perjuangan sendirian.
Apakah kemudian PDI Perjuangan akan ditinggal sendirian?
Kita juga belum tahu.
Karena kemarin PDI Perjuangan sudah berulang kali mengatakan.
Siap untuk bergotong royong.
Tetapi kalau pengalaman.
PDI Perjuangan itu biasanya menggandeng Islam tradisional.
Dan representasinya pada hari ini adalah PKB atau P.
Jadi bukan.
Mustahil dari koalisi besarnya itu.
Nanti ada yang pindah.
ada yang pecah ke pdi perjuangan
Geser ke PDI Perjuangan.
Nanti dibocorinya nanti aja.
Kelihatannya dari format duduknya udah cocok sekarang.
Format duduk udah cocok ya.
Mengulang mungkin ya.
PDIP dengan PKB di 2019 kita juga nggak tahu.
Tapi semua itu cair.
Nanti kita akan tanya dengan narasumber saya.
Sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Apakah koalisi besar ini adalah mencari jalan tengah?
Di tengah kebuntuan skenario politik yang gak maju-maju.
Seperti yang tadi disebutkan oleh Mas Kodari.
Bahwa masih ada yang bayang-bayang semu.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Intensif melakukan safari politik sepekan belakangan.
Prabowo menerima kunjungan partai-partai.
Demi menggalang dukungan, komunikasi dijalin.
Untuk mencari jalan tengah format koalisi besar.
Apakah benar Prabowo Subianto yang diarahkan?
Sebagai sosok capres koalisi besar.
Lantas bagaimana nasib PDI Perjuangan?
Yang hingga kini tak kunjung diajak berkomunikasi.
Apakah koalisi besar mampu terwujud?
Dan menyatukan kepentingan banyak partai politik.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber saya.
Hebat-hebat di studio saya perkenalkan.
Satu-satu dari yang paling kanan.
Masih bersama dengan Direktur Eksekutif Indobarometer.
Bang Muhammad Kodari.
Selamat malam, Bang Kodari.
Selamat malam, Rifana.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Bang Nurdin Halid.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Saya hampir keceplosan ketua umum Partai Golkar.
Nanti saya diomongin. Wakil ketua.
Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Selamat malam, Bang Daniel.
Politisi PDI Perjuangan.
Mas Budiman Sujatmiko.
Nanti saya diprotes sama yang lain.
Ada Wakil Ketua Umum PKB.
Udah tadi dari Kertanegara udah buka.
Pembicaraannya makan besar.
Untuk koalisi besar.
Dan seperti biasa.
Kita juga mengundang teman-teman mahasiswa.
Partisipasi menjelang pemilu 2024.
Generasi Z dan juga generasi milenial.
Jadi Political Show selalu mengajak teman-teman mahasiswa untuk bisa bergabung.
Bisa menanyakan kepada narasumber.
Dan juga mengkritik.
Karena suara kalian matters.
Malam ini ada dari teman-teman Badan Eksekutif Mahasiswa.
Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung.
Teman-teman, terima kasih sudah bergabung.
Meskipun pemilu masih 11 bulan lagi.
Tapi kira-kira siapa yang akan kalian pilih?
Di bilik suara nanti.
Karena ini partai-partai juga masih buntu.
Saya mau langsung aja ke Bang Dhani.
Bang Daniel, ini dalam seminggu wartawan nggak bisa istirahat.
Karena ketua umum Anda menggelar pertemuan silaturahmi.
Safari politik dengan partai-partai.
Ada dengan PAN.
Kemudian dengan Perindo.
Yang paling baru tadi dengan PKB.
Ini targetnya apa sih?
Sebetulnya Bang Daniel ini menggagas koalisi besar yang didengung-dengungkan itu ya?
Nana, pertama ini bulan suci Ramadan.
Ramadan itu bulan yang baik untuk silaturahim.
Itulah kenapa kemudian.
Silaturahim pada bulan Ramadan ini diperbanyak oleh Pak Prabowo.
Sejak awal disebutkan Pak Prabowo.
Kemudian Partai Gerindra.
Adalah entitas dan personal yang terbuka dengan semua pihak.
Dan bisa bekerja sama dengan semua pihak.
Sehingga kita melakukan komunikasi yang intens.
Pak Prabowo melakukan komunikasi yang intens dengan semua pihak.
Kemudian yang ketiga.
Salah satu kesepakatan yang kita jalani bersama dengan PKB.
Tadi bersama-sama dengan Gus Jazilul di Kertanegara.
Jadi Pak Prabowo, Gerindra jalan untuk ngajak rekan-rekan partai yang lain.
Tokoh-tokoh yang lain.
Di sisi lain juga PKB dan Gus Imin melakukan hal yang sama.
Kemudian hari ini bertemu kami saling update.
Pak Prabowo update hasil pertemuan beliau, kunjungan beliau.
Gerindra pun demikian.
Pun demikian dengan Gus Imin dan PKB.
Jadi sampai dengan detik ini.
Gerindra, PKB, Pak Prabowo dan Gus Imin terus bekerja.
Merangkul dan mengajak semua elemen yang mau bareng bareng.
Dengan koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Merangkul dan mengajak kepada partai-partai lain untuk bisa bergabung.
Berarti bergabung dalam koalisi besar itu targetnya ya?
Kami sering menyebut.
Ini bukan masalah besar atau kecil.
Ini masalah kebangsaan.
Kita punya visi yang sama dengan permasalahan kebangsaan kita pada hari ini.
Kami Pak Prabowo misalnya dalam hal ini melihat situasi geopolitik dan geostrategis yang sangat dinamis.
Beliau menganggap pada saat ini yang paling dibutuhkan salah satunya adalah persatuan elit.
Dan persatuan elit itu pasti berdampak positif ke rakyat di bawah.

Koalisi, membentuk koalisi.
Kebangsaan yang punya visi yang sama.
koalisi kebangsaan itu pasti besar maksudnya
Terserah Anda menerjemahkan itu besar atau kecil.
kan banyak maksudnya
Tapi yang jelas ya.
Tapi tentu dalam posisi ini kami di Gerindra, Pak Prabowo tidak ingin melakukan dikotomi.
Kami besar, sana kecil dan sebagainya.
Tapi kita ingin menyatakan kita ingin kerja bareng bareng.
Ingin pastikan elit bersatu dan berharap tentu itu berdampak positif terhadap masyarakat di bawah, rakyat di bawah juga bersatu.
Kebangsaan yang saya tadi kutip dari Anda ya, koalisi kebangsaan ataupun koalisi besar ini apakah memang karena ada restunya Presiden Jokowi?
Kemudian memang menyiapkan Pak Prabowo sebagai capresnya di koalisi kebangsaan yang besar ini, Bang Daniel?
Nah, ini perlu digarisbawahi.
Sejak awal Pak Prabowo tidak pernah menolak menyatakan bahwasannya memang sejak awal Pak Prabowo meminta restu Pak Jokowi.
Karena posisi Pak Prabowo adalah.
Menteri Pak Jokowi.
Semua langkah politik yang dilakukan oleh Pak Prabowo pasti berdampak terhadap kinerja beliau di pemerintahan.
Di satu sisi kan Pak Prabowo adalah anggota atau anak buah dalam tanda kutip Pak Jokowi.
Oleh sebab itu penting, ini adab yang diusung dan dipegang oleh Pak Prabowo, maka penting Pak Prabowo untuk minta restu, izin, bahkan Pak Prabowo selalu menyebutkan.
Kalau saya tidak dapat restu, tidak diizinkan oleh Pak Jokowi, beliau tidak perlu maju.
Bahkan berulang kali beliau menyampaikan itu.
Karena komitmen Pak Prabowo itu adalah komitmen terhadap bangsa dan negara, dan komitmen beliau pada hari ini adalah menuntaskan tugas-tugas pokok beliau sebagai Menteri Pertahanan.
Dan memastikan kinerja kabinet, kinerja pemerintahan Pak Jokowi sukses.
Tapi kalau misalnya tidak mendapatkan restu Pak Jokowi berarti Pak Prabowo nggak akan maju?
Tadi catatannya Pak Prabowo tentu minta izin dan restu Pak Presiden dan itu sudah disampaikan oleh Pak Jokowi, silahkan, dan Pak Jokowi mendukung beliau untuk ikut kontestasi.
Orkestrasinya Pak Jokowi ya, pembentukan koalisi kebangsaan yang besar ini dan menyiapkan Pak Prabowo sebagai capresnya koalisi besar ini.
Pertanyaan yang Anda sampaikan ke saya itu pantasnya Anda tanya ke beliau, Pak Jokowi.
Sekarang saya balik, berarti Gerindra berkepentingan menjadikan Pak Prabowo sebagai capres di koalisi kebangsaan yang besar ini.
Sangat. Kalau itu adalah keputusan dari seluruh anggota Gerindra memberikan mandat kepada Pak Prabowo untuk menjadi capres.
termasuk di koalisi besar ini ya
Bang Nurdin, apakah betul bahwa pembuatan ataupun penjajakan skenario koalisi besar ini memang atas restu ataupun orkestrasinya Pak Presiden Jokowi kemudian menyiapkan Prabowo Subianto sebagai capresnya?
Golkar sepakat nggak dengan itu?
Itu bukan orkestrasi dari Pak Jokowi.
Justru orkestrasi daripada Pak Erlangga.
Karena yang mencetuskan pertama koalisi besar itu adalah Pak Erlangga.
Termasuk mencetuskan poros tengah.
Begini, dengan koalisi yang besar itu tentu ada yang jawab normatifnya ya. Ada yang untung besar dan nyata, dan ada yang untung kecil tapi tidak nyata.
Nah, untung besarnya itu jangka pendek itu.
Jadi kalau koalisi besar terbentuk, maka itu menghasilkan dua keuntungan.
Untung besar dan nyata dan untung kecil tidak nyata.
Oke.
Untung besar dan nyata itu apabila koalisi partai ini sepakat bahwa kader dari partai ini menjadi capres.
Kader dari partai B menjadi cawapres.
Itu keuntungan besarnya jangka pendek gitu.
Termasuk daripada logistik ya untuk menjalankan daripada mesin partai.
Mendewisasi mesin partai.
Keuntungan jangka panjangnya adalah elektoral.
Kemudian bagi-bagi kekuasaan.
Nah, hanya saja jangan sampai koalisi besar ini menjadi koalisi jumbo.
Karena koalisi jumbo itu ya mohon maaf Adinda Budiman, kalau masuk PDIP itu koalisi jumbo.
Ini tentu akan menciptakan kerugian.
PDIP juga akan menghadirkan kerugian.
Misalnya PDIP kan sudah sepakat secara internal ya.
Bahkan mungkin sudah diputuskan secara internal bahwa yang saya baca ya, mencalonkan kadernya.
Itu udah keputusan partai begitu.
Golkar juga begitu.
Telah memutuskan bahwa Airlangga.
Dan itu bunas malah.
Dan Munas itu tidak boleh, putusan itu tidak boleh dirubah oleh.
Rapimnas, Rakernas nggak bisa.
Harus melalui Munas.
Nah, inilah kesulitannya kalau jumbo gitu.
Tapi kalau koalisinya besar saja, tidak jumbo, itu maka akan menghadirkan tiga alternatif calon pemimpin.
Dan ini mencerahkan demokrasi.
Karena ada pilihan-pilihan yang bagus bagi rakyat.
Nah, oleh karena itu koalisi besar ini menurut saya sangat bagus.
Karena akan menciptakan juga.
Kestabilan politik di legislatif juga mesti ditekan di eksekutif.
Sehingga jalannya pemerintah akan berjalan dengan baik.
Karena kita ini kan sistem presidensial tapi ranah parlementer.
Oleh karena itu perlu ada keseimbangan dan stabilitas di parlemen untuk mendukung daripada jalannya pemerintahan.
Mendukung tanda petik.
Bukan berarti manut pada pemerintah, tidak.
Tetap pada kritik yang bersifat konstruktif.
Tapi bukan kritik yang destruktif.
Tapi tadi pertanyaan saya belum dijawab sama Golkar.
Sama Bang Nurdin.
Bahwa memang koalisi besar ini minus PDIP ya.
Kalau PDIP masuk berarti namanya koalisi jumbo.
Itu akan berat.
Ini kayaknya Golkar.
Ini kayaknya nada-nadanya Golkar agak anti dengan bergabungnya PDIP menjadi koalisi.
Tidak, sama sekali tidak anti.
Cuman dia akan sulit ketika menentukan siapa capresnya.
Karena ada tiga di sini.
Kalau koalisi jumbo itu ada tiga figur yang masuk di tadi sampaikan oleh Pak Kodari.
Tiga-tiganya tiga besar itu.
Dia gampang memilih.
Dia gampang menentukan.
Tapi susah memilihnya.
Karena tiga-tiganya ini adalah memiliki suatu keputusan dari internal partai. Ya.
Nah, oleh karena itu maka ketika PDIP tidak masuk di koalisi besar.
Maka itu akan memudahkan.
Kalau PDIP kan sudah jelas tanpa koalisi dia bisa memutuskan itu.
Tapi untuk yang di koalisi besar ini.
Di koalisi besar ini memang Pak Prabowo yang disiapkan sebagai capresnya?
Oh, masih cair.
jadi belum tentu
Jadi belum tentu, tapi kan Gerindra berkepentingan.
Itulah begini.
Itu harga mati kalau di Gerindra.
Sama seperti Golkar harga mati juga.
Makanya nanti pada saatnya.
Pada saatnya tentu akan dilihat daripada realitas.
kita juga harus melihat realitas
Loyalitas maksudnya elektabilitas ya?
Berarti dengan elektabilitasnya Pak Prabowo yang lebih tinggi?
Itu hanya yang bisa memutuskan Pak Airlangga.
hanya pak erlangga
Mengatakan saya bersedia hanya jadi cawapres.
Tidak mesti capres.
Karena kondisi dan sebagainya.
Dia kembalikan ke partai.
Partai memutuskan melalui munas.
Tapi sampai hari ini kita tidak pernah berpikir Airlangga menjadi cawapres.
Airlangga menjadi capres.
Sampai saat ini.
Tapi faktor elektabilitas nanti menjadi penentu ya.
Tidak selamanya elektabilitas itu menentukan kemenangan.
Jadi saya setuju dengan Pak Kodari tadi.
Ada tiga tahapan ya.
Kemudian pemilihan dan pemenangan itu.
Karena Partai Golkar adalah salah satu partai yang memiliki instrumen yang sampai kepada tingkat RT RW.
Ini suatu pasukan tempur yang luar biasa.
ketika golkar sudah
Ketika Golkar sudah punya calon.
Maka ini semua akan bergerak secara simultan.
Tadi karena Bang Nurdin sudah membahas bahwa koalisi besar ini digagas oleh Pak Erlangga.
Kita juga dapat infonya bahwa sebelum pertemuan di kantor PAN.
Sebetulnya ketua umum Anda Pak Erlangga Hartarto yang mengumpulkan dulu ketum-ketum partai di rumah dinasnya di Widya Chandra.
Jadi ada Ketua Umum PKB Pak Mohaimin Iskandar.
Kemudian Ketua Umum PAN Pak Zulkifli Hasan.
Dan PLT Ketua Umum P3 Pak Mardiono.
Itu dikumpulkan oleh Pak Erlangga Hartarto di rumah dinasnya.
Kemudian mengajak ayo kita bikin koalisi besar.
Besoknya baru Pak Erlangga ketemu dengan Pak Prabowo.
Itu artinya memang Golkar terutama ketua umum Anda aktif menginisiasi pembentukan koalisi besar.
Ya, targetnya adalah capres.
Tapi nanti begitu ada negosiasi negosiasi.
Karena ini kan begini.
Di dalam menurut ahli komunikasi politik.
Bahwa politik itu siapa dapat apa.
Kapan dapatnya dan bagaimana mendapatkannya.
Itu yang dilakukan oleh Pak Airlangga sekarang. Gitu.
Jadi inisiator itu memang dari Pak Erlangga.
Tapi kemudian nanti yang penting dulu adalah koalisi besar lahir ini dengan visi dan misi yang sama.
Setelah itu baru cari siapa yang bisa membawa visi ini.
Nah, mudah-mudahan Pak Airlangga gitu.
Jadi Golkar tetap berkepentingan untuk Pak Erlangga kalaupun nggak dapet capres jadi cawapres. Sangat.
Itu sulit tuh.
Yang satunya udah harga mati.
Itu juga harga mati.
Kita tanya dengan PKB yang tadi saya baru saja ketemu.
Gus Jazil tadi kayaknya keluar dari Kertanegara.
Caimin udah mulai legowo.
Mendukung koalisi besar.
Nanya dulu makan apa tadi?
Makan apa dulu?
Oke, kita tadi makan besar yang Oh, makanannya apa jadi?
Ada nasi Bali.
Ada nasi Pokoknya makan besar lah.
Jadi menu besarnya apa dalam pembicaraan Itu semua menu.
Menu besarnya apa dalam perbicaraan tadi?
Ini kan opini soal koalisi besar.
Ini kan sebenarnya cuma opini saja.
Kalau bagi kami yang sudah membangun kontrak kerjasama dengan Gerindra.
Itu namanya koalisi yang diperluas.
Karena di kontra itu ada lima.
Nah, poin kelimanya itu bahwa koalisi ini juga membuka untuk bergabungnya partai-partai.
Oke. Itu namanya diperluas.
Jadi ini Tetap basicnya berarti Gerindra dan PKB.
Kalau seandainya ada disebutnya koalisi besar.
Ini adalah koalisi kir yang diperluas. Gitu. Jadi.
Jadi yang lain ini anak kos-kosan yang masuk gitu.
Kami jelas bahwa Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Itu bisa dimasuki oleh partai-partai yang lain.
Begitu misalkan kemarin ada undangan apa namanya di rumah PAN.
Di situ ternyata berkumpul tokoh-tokoh dari.
Ada juga kir di situ.
Maka muncul wacana koalisi besar.
Bagi kami itu koalisi kir yang diperluas.
Oke, itu menurut PKB.
Kalau yang diperluas tentu PKB akan sangat senang dan berkepentingan.
Karena ini yang dicari-cari bersama Pak Prabowo dan Gerindra itu.
Mencari partai mana sih yang tertarik.
Ada kan hanya partai-partai yang tidak di parlemen.
Kalau ada di situ ada Pak Zul, ada Pak Erlangga, ada Ketua P3 Pak Mardiono.
Ini yang menjadi luas kir ini.
Kenapa harus kir yang diperluas?
Kenapa nggak KIB yang diperluas juga?
Kenapa PKB tetap bertahan dengan konsep itu?
Kenapa nggak melebur saja?
Karena kalau di konsep KIR lebih jelas.
Maksudnya di KIB nggak jelas.
1 sampai 5 jelas.
Saya nggak membaca ya.
Saya tidak membaca fakta yang ada di KIB.
Tapi kalau dari urut-urutan di 5 poin di piagam kerjasama antara PKB dan dengan Gerindra.
Kita sudah, lima-limanya sudah kita jalankan.
Di poin 4 yang belum ada keputusan.
Bahwa calon presiden dan calon wakil presiden diputuskan oleh Pak Prabowo.
Selaku Ketua Umum Partai Gerindra dan Gus Muhaimin selaku Ketua Umum PKB.
Poin limanya bahwa koalisi ini tetap membuka kerjasama dengan partai-partai.
Yang lain. Itu sama.
Di KIB juga begitu.
Akhirnya kan masuk itu.
Oh, jadi menurut PKB ini yang KIB masuk?
Akhirnya masuk menjadi koalisi.
Ini KIB yang diperluas kemarin itu.
KIB yang perlu.
Kalau KIB itu memang menggagas sebesar itu.
Ini kan soal apa ya, permainan kata-kata saja.
Karena apa? Apa pun, apakah koalisi besar, apakah koalisi yang diperluas.
Yang jelas kalau Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya ada fakta integritasnya.
Tapi kalau koalisi besar, koalisi yang diperluas masih mencari formatnya.
Nah, namun dari situ, Nana, supaya kan tadi sudah dibuat survei macam-macam apa yang menjadi game changer.
Kok game changernya Piala Dunia ya?
Kenapa tidak 300 T temuan PPATK misalkan?
Kenapa tidak harga-harga yang sekarang?
Itu survei, surveinya LSI menunjukkan bahwa memang ada penurunan elektabilitas.
Tingkat penghasilan masyarakat, angka kemiskinan begitu.
Nah, namun apa pun itu kami PKB tetap memiliki concern terhadap apa ya perkembangan survei kita juga lihat.
Dinamika berita netizen juga kita lihat. Bahkan ambisi-ambisi ketua umum juga kita lihat.
Ya kan tentu namanya duduk bersama.
Seninya adalah bagaimana mengkompromikan keinginan masing-masing.
Oke, Anda mengatakan sebetulnya ini sulit, rumit, bisa terwujud tapi rumit.
Menyatukan kita berdua saja, Gerindra dan PKB saja rumit, apalagi lima ketua umum dengan kepentingan yang berbeda, itu menurut Anda lebih rumit lagi?
Oke, jadi menurut PKB rumit ya?
Menyatukan, memperluas koalisi tadi rumit ya. Kalau dua saja rumit.
Kenapa saya sebut rumit? Karena sampai hari ini belum ada formatnya.
Tapi kalau formulanya sudah ketemu, nah ini lebih ringan.
Nah, kenapa saya sebut, kenapa ini menjadi, karena ada perluasan di situ kan.
Makin banyak teman, makin banyak pikiran. Bagaimana harus diputuskan sementara kursinya kan hanya ada wapres dan cawapres.
Nah, portofolio apa yang akan dibahas? Agenda yang gede apa ke depan? Kenapa ini penting menurut saya?
Ya, agenda yang paling jelas sebenarnya agenda yang dibutuhkan rakyat. Jangan sampai koalisi ini putus.
Hubungannya dengan apa yang menjadi aspirasi masyarakat gitu.
Kemudian yang dibicarakan hanya soal siapa presiden dan siapa wakil presiden.
Ini kan kemudian menjadi rumit. Kalau hanya soal soal itu.
Tapi PKB tetap berkepentingan mendorong Caimin sebagai cawapres dong.
Kepentingan PKB bagaimana komitmen dengan KIR tadi itu bisa diwujudkan. Itu. Itu kan jelas di situ. Nah,
Langkah-langkahnya. Nah, nanti kalau ada koalisi yang diperluas, formatnya diatur bersama.
Nah, itu menjadi kepentingan yang harus dirumuskan. Belum dijawab.
Masa PKB nggak punya kepentingan untuk tetap mendorong ketua umumnya sebagai cawapres?
Kalau itu sudah maklum bidoruro, semuanya orang tahu.
Iya, ini kan Golkar dan Gerindra. Golkar dan Gerindra.
Lagi nama menggarami lautan. Lautan.
Berarti benar ya.
Berarti tetap bahwa PKB berkepentingan meskipun koalisi ini diperluas, ketua umumnya tetap punya kesempatan untuk menjadi cawapres.
Jelas kalau PKB banyak kepentingannya.
Karena pemilu ini bukan hanya soal presiden dan wakil presiden, tapi juga kursi di parlemen.
PKB punya kepentingan juga agar kursinya naik menjadi 100 kursi.
PKB juga punya kepentingan agar calonnya ada di kertas suara karena ada efek elektoral.
Ya, berarti itu kepentingan bahwa Cak Imin harus ada di kertas suara itu membantu.
Makanya itu sudah menjadi semua orang paham, Nana.
Bahwa hasil muktamar PKB memutuskan bahwa Gus Muhaimin maju menjadi calon presiden.
Itu sudah semua maklum.
Tetapi maklum juga PKB sedang berkoalisi dengan Gerindra.
Dan di situ sudah ada di poin 4 semuanya maklum.
Tinggal menjalankan step by stepnya.
Nah, kemudian ada koalisi yang diperluas.
Nanti misalkan seperti ditakuti oleh Pak.
Takut nanti PDIP bergabung.
Rumit lagi formatnya. Itu bukan.
Tapi kalau PDIP bergabung tambah rumit nggak? Tambah rumit nggak, Gus Jazil?
Justru kerumitan itulah.
jadi semakin rumit semakin menantang
Jangan dianggap bahwa semakin rumit kita akan menyerah.
Justru kerumitan itulah yang harus kita selesaikan.
Saya luruskan ya, bukan.
Bukan Golkar mau takuti itu kan.
Menurut saya PDIP ini kan satu-satunya partai.
Yang tanpa masuk koalisi dia sudah mencalonkan kader.
Yang sudah diputuskan.
Ibu Mega sudah, saya dengar langsung ini.
Budiman bahwa PDIP tetap mencalonkan kadernya.
Nah, kalau itu jangan masuk ke sini.
Di sini ada masih ada.
Saya teruskan lah.
Kalau itu terjadi.
Terus kemudian Nasdem berpindah juga ke koalisi ini.
Koalisi pemerintah yang ada hari ini.
Nah, ini di sini seni kerumitannya.
Bagaimana caranya supaya bagus?
Siapa calon presiden dan wakilnya di sana.
Siapa yang di sini.
Toh ini siapa pun yang menang dalam satu koalisi.
Itu bisa saja.
Itu segala kemungkinan.
Dalam politik maksud saya.
Dan itu bisa nggak itu dimainkan oleh Pak Budiman?
Selaku apa pemegang golden ticket.
Bisa dimainkan itu.
Tapi seperti apa cara memainkan?
Ya itu juga nggak tahu ya bagi saya.
Mungkin masih awam di politik.
Kayak apa ya nanti terjadinya itu.
Ini apa nih maksudnya?
Terjadinya itu positif atau negatif?
Kalau dari sisi elit partai.
Saya pikir ini positif.
Apakah positif juga untuk kepentingan rakyat?
Karena belum tentu suara elit.
Cara mengujinya?
Suara publik ya.
Iya, itu sama.
Bagaimana cara mengujinya?
Tapi kalau berpikir pada kepentingan elit partai.
Kita berenam di situ atau bertujuh partai besar-besar.
Kita udah tahu lah bahwa PKB.
Merasa ini sangat rumit ya.
Sulit menyatukan kepentingan partai partai ini.
saya mau tanya bagaimana kemudian
Langitan yang membawa berkah.
PDI Perjuangan tertarik bergabung dalam kerumitan koalisi yang diperluas.
Kerumitan. Pakai bahasanya. Padahal kita nggak rumit-rumit juga.
Karena kalau saya Kan.
PDIP ditinggal sendirian terakhir.
Karena justru kita ingin menyampaikan dan ingin meluruskan suatu istilah.
Kata koalisi itu hanya lazim di dalam sistem parlementer.
Di mana bahkan besar kecilnya koalisi menentukan jatuh atau terpilihnya sebuah pemerintah.
Ini konsekuensinya besar loh istilah koalisi itu.
Karena itu hanya dalam sistem parlementer.
Ketika koalisi ada satu partai menarik dukungan.
Itu istilah koalisi.
Karena itu PDI Perjuangan sebenarnya ingin meluruskan.
Datang atau perginya satu partai dari sebuah perkumpulan.
Itu tidak punya dampak lahir dan jatuhnya pemerintahan.
Hanya terbatas kepada apakah dia mampu secara regulasi mencalonkan atau memiliki tiket untuk pencalonan.
Ya udah gampang kan.
Aja istilah poros.
Apa implikasinya ini dengan diskusi ini?
Karena ini penting betul.
Karena kami tidak ingin ini menjadi rancu.
Kita ingin menggunakan istilah koalisi dalam sistem parlementer.
Dan kita bicara kerjasama.
Oke, satu itu ya.
Pertama saya meluruskan dulu ya.
Ini betul nggak disinggung oleh Ibu Megawati Soekarno Putri dalam pengarahan anggota DPR RI kemarin?
Ibu Mega mengatakan soal ada kesalahan terminologi soal koalisi.
Kesalahan terminologi berdampak kepada situasi stabilitas pemerintahan juga.
Tadi berbicara Bung Daniel, Bang Nurdin, kemudian Gus.
Menarik bahwa sebenarnya ujung-ujung dari semua pembicaraan ini adalah mengkonsolidasikan tiket.
Itu kan, Bang Nurdin, diakui lah.
Secara praktis mengkonsolidasikan tiket.
Oke. Kebetulan posisi Partai PDI Perjuangan sudah melewati fase itu.
Sudah melewati fase itu.
Sehingga kepentingan kami sebenarnya sudah ada tadi disampaikan oleh Gus Jazz.
Apa dampaknya persatuan elit ini bagi rakyat?
Nah, kami sudah menjawab PR itu sebagian.
Menjawab itu sebagian.
Karena itu bagi kami, kami tidak mau ikut keributan dan kerumitan tadi.
Meskipun tidak menutup kemungkinan untuk membuka diri bagi kerjasama politik.
Tapi kerjasama politik kami platformnya bukan soal tiketing.
Platformnya adalah pertunjukan macam.
Apa yang harus kita sajikan kepada rakyat Indonesia?
Oke, tidak bergabung dalam kerumitan ini berarti PDIP tidak berniat ataupun pengen bergabung dalam.
Kalaupun kami bergabung di dalam persatuan kerjasama ini, entah apa komposisinya, apakah
Tapi bukan dalam rangka tiket.
Tapi bukan dalam rangka tik. Itu.
karena pdip sudah punya tiket sendiri
Dalam kerangka platform.
sudah punya tiket sendiri
Dalam rangka agenda.
Artinya begini, kalau selama ini teman-teman berbicara tiket itu kan masih berbicara politik. Ini.
PDIP yang diperlukan.
tapi tunggu dulu
PDIP yang diperluas.
Sebenarnya Sebenarnya masalah tiket juga partai yang lain sudah selesai. PDIP yang
Misalnya kenapa kami bareng PKB itu sudah selesai tiket.
Artinya gini. Sebenarnya nggak bisa juga klaim.
Punya tiket sendiri.
Artinya gini,
Kami juga punya tiket bareng.
Betul apa dikatakan Bung Kodari, saya mau ngomong.
Sebenarnya antara kir itu sebenarnya bagi kami dari cara pandang kami adalah PDI.
Perjuangan yang diperluas sebenarnya.
Iya, satu itu. Dan ketika bicara tiket, kita artinya masih berbicara politik kuantitatif.
PDI Perjuangan akan ikut cawe-cawe, akan ikut ribut, akan ikut menyemarakan dinamika demokrasi ini kalau pembicaraan sudah mencakup politik kualitatif.
Oke, itu apa tuh politik kualitatif?
Itu berdasarkan platform, platformnya apa?
Indonesia mau dikemanakan setelah menang? Kita semua ini yang ikut.
Tapi tiketnya tetap yang nentuin PDIP.
Tuh, gini, artinya gini.
Saat kita bertemu dengan partai partai lain, tentu ada negosiasi.
Jadi gini loh.
Terus ada negosiasi.
Beliau tadi sampaikan bahwa dari sisi platform, cara kerja, tiket kan sudah cukup.
Sebenarnya hanya tinggal satu saja figurnya siapa.
Yang akan menerima mandat untuk menjalankan ini.
Kalau itu sudah ada, mungkin lebih cepat beliau akan mengumumkan.
Dan figur itu menentukan bisa bersama dalam mengatakan atau tidak.
Bang Nurdin. Saya artinya gini, artinya kita dalam posisi ini, kalau pembicara sudah sampai kualitatif platform, oke.
Sementara kami juga menyelesaikan apa yang dikatakan PR internal kami.
Kira-kira begitu ya.
Apa sih kriterianya itu? Kriterianya yang
Ini kan ditunggu-tunggu ya sebetulnya partai-partai yang diperluas. Semua ini. Enggak, gini loh. Nah, Enggak, partai-partai yang diperluas.
Sedikit, sedikit. Kalau bicara bicara apa kualitatif dan kuantitatif, elektoral itu kuantitatif.
Jadi kuantitatif. Jadi banyak orang yang super pintar misalnya segala macam, tapi nggak punya elektoral.
Justru Dua itu harus terjadi, kualitatif dan kuantitatif. Itu bagian satu hal ya. Tapi perbedaannya ada lagi perbedaannya. Ya, Perbedaannya.
Ada yang memulai dari kuantitatif, masuk ke kualitatif, baru ngomongin kualitatif.
Kami ingin memulai dari yang kualitatif dulu. Setelah kualitatif itu disepakati, entah sendirian oleh PDI Perjuangan atau kerjasama dengan beberapa partai.
Mungkin tidak semua partai di dalam so called koalisi besar itu, mungkin beberapa ya.
Ketika kualitatif sudah disepakati, maka urusan kuantitatif, Bung Daniel, maaf ya.
Itu lebih banyak bobot teknisnya. Lebih banyak bobot teknisnya. Bahkan bobot logistiknya. Instead of bobot ideologis.
Nah, kami ingin kejar dulu.
Dibobot ideologis, dibobot platform politik, baru setelah itu kualitatif yang selesai, kita bicara kuantitatif.
Teknis, logistik, sumber daya manusia, konsolidasi segala macam.
Nah, kalau kita sepakat itu semua.
Ganjar aja. Tadi Maksudnya mau nanya, berarti Ganjar udah lolos unsur kualitatif. Ganjar udah lolos kualitatif.
Belum selesai.
Oh, belum selesai. Belum. Oke, ini oke. Saya sedikit. Saya mau menjawab pertanyaan Nana, saya mau menjawab nih. Karena
karena bertanya nih
kenapa tadi seakan seakan sudah selesai
Nana bertanya, Nana tadi bertanya kan. Ya, apa Speknya? Speknya kira-kira.
Apa sih yang memenuhi unsur kualitatif loh? Itu persis ditayangkan.
Itu persis seperti ditanyakan Pak Jokowi kepada saya juga waktu itu. Tanggal
Jadi Pak Jokowi sudah tanya.
Diskusi lah waktu itu.
Jangan dijawab dulu, jangan dijawab dulu. Ini penting ini apa yang ditanyakan Pak Jokowi soal spek kualitatif dari PDI Perjuangan.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Mendahului keputusan.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show. Saya akan lanjutkan tadi perbincangan kita, seru sekali ya.
Ini silahkan Mas Budiman, apa speknya, spek kualitatif yang diinginkan sebetulnya oleh PDI Perjuangan?
Sebenarnya saya hanya menjelaskan, merangkum.
Apa yang disampaikan pidato-pidato Bu Ketua Umum dalam berbagai macam acara partai, baik terbuka maupun terbatas.
Sederhana aja. Kita tidak mencari presiden, kita mencari pemimpin. Ya.
Yang berpikir bukan cuma 5 tahun ke depan dan elektoral, elektabilitas atau popularitas bukan pertimbangan utama.
Mbak Puan ini berarti.
Bukan pertimbangan utama.
Saya setuju tuh.
Itu dikatakan oleh Ibu Ketua Umum.
Karena begini, kalau saya menangkap ya ketika diskusi dengan Pak Jokowi, ibu seperti apa sih?
Saya bilang, ini saya merangkum dari wawancaranya ibu, pidatonya ibu, Pak.
Saya bilang, sederhana aja. Ibu Mega, cinta pertama seorang perempuan adalah ayah kandungnya.
Di usia beliau pasti beliau sedang merindukan ayah kandungnya.
Kedua, tentu saja beliau juga sebagai seorang ibu pernah melahirkan pemimpin, yaitu Bapak Jokowi.
Seorang ibu juga pasti mencintai anak laki-lakinya.
Artinya beliau mencintai seorang perempuan yang mencintai ayah kandungnya sebagai cinta pertamanya.
Dan mencintai anak laki-lakinya sebagai cinta terakhir.
Artinya dari segi psikologis Ibu Mega ingin kelanjutan ke depan adalah.
Melanjutkan bapaknya itu Bung Karno.
Dan melanjutkan anak tersayang namanya Joko Widodo pada bapak dan anaknya.
Itu secara psikologis, Pak, saya katakan demikian.
Nah, ini juga saya tangkap ketika Ibu Mega mengatakan bahwa kualitatif dulu.
Kira-kira Ibu Mega atau dalam pembicaraan partai juga dalam Rakernas dikatakan begini.
PDI Perjuangan menang secara kuantitatif selama ini menyenangkan, menggembirakan.
Oke, membahagiakan kami. Pilpres, pileg juga di pileg dan pilkada. Banyak lah kira-kira gitu.
Ketika dalam tanda kutip cukup sering kemenangan kami nikmati.
Akhirnya kami berpikir kemenangan berikutnya tidak akan terlalu istimewa.
Kalau kemenangan itu tidak pernah dimaknai bagi agenda-agenda politik kualitatif.
Kami sudah cukup dikenyangkan oleh politik kuantitatif. Saatnya kita menambah dan memperbaiki menu makan.
Iya, Indonesia, what next Indonesia 5 tahun ke depan, 2045. Bahkan saya bilang.
Bu, bahkan jangan cuma hat trick. Kalau Indonesia pengen sustain pembangunannya, saya sih berharap sih.
Sampai 2044 minimal kita menang.
Oke. Jadi yang memenuhi spek itu siapa kira-kira? Nah, kita kalau dari segi elektoral bukan utama.
Sama berarti peluangnya Puan Maharani masih hidup.
Gini, artinya gini, kalau kita berbicara spek segala macam, ada muncul Mas Ganjar, ada muncul Mbak Puan.
Itu macam-macam muncul ya. Nah, artinya pada akhirnya kita kan sudah menyerahkan mekanisme internal di kami.
Bahwa kita mempercayakan Ibu Megawati Soekarno Putri untuk menentukan. Prinsipnya satu sudah Bang Nurdin tadi bilang, kader.
Kadernya adalah soal kualitatif politik, baru kuantitatif, ya baru kuantitatif.
Karena urusan partai, urusan mesin tadi, Bang Nurdin Halid, PD juga ada di sampai di bawah.
Kalau sudah secara kualitatif lolos, menjadikannya populer, kalau istilahnya kayak gini, membuat seorang kader dari tidak terkenal menjadi terkenal.
Itu urusan teknis dan logistik. Tapi menjadi kader dari non ideologis menjadi ideologis itu butuh hal luar biasa. Itu dulu diselesaikan dulu di kami.
Itu kan ada di tangannya Bu Mega kan?
Yang memenuhi spek kualitatif, spek kuantitatif itu prerogatifnya ibu ketua umum.
Tapi dalam rangka ini sekarang menjajaki kerjasama deh, kalau misalnya terminologi koalisi kan ditolak ya.
Kerjasama politik, menjajaki kerjasama politik dengan koalisi yang diperluas tadi, koalisi besar tadi.
Kami akan datang pada mereka yang siap berbicara platform Indonesia sampai katakanlah 2045.
Oke, tapi bahwa hak menentukan capres tetap di tangan PDIP. Sebagai partai pemenang pemilu masa nggak punya kepentingan itu?
Hak itu ada. Kami berkepentingan.
Tapi karena dalam pihak prerogatif ada di ibu, nanti dinamikan negosiasi dengan Pak Prabowo kah, dengan Caimin kah, dengan Pak Erlangga kah, dengan Pak Mardiono atau dengan siapa pun.
Kita serahkan prerogatif. Artinya gini, posisi adalah PDI Perjuangan sebagai capres.
Posisinya itu.
Posisi itu standpoint harus ada dong. Seperti Pak Erlangga juga ada di Golkar demikian kan.
Bahkan kami sebenarnya lebih punya keleluasan dari Golkar. Karena Golkar untuk mengubah itu Harus.
Munas.
Kalau ini kita tidak, kita cukup fleksibel. Nah, kira-kira begitu.
Oke, kira-kira gimana nih Gerindra kalau melihat tadi standpointnya PDIP udah jelas bahwa harus capres dari kader PDI Perjuangan.
Standpoint kita ya.
Standpointnya PDI Posisi awal kita.
posisi awal kita
Bangun kerjasama politik ya itu udah nggak masuk kan?
Anda perhatikan statement Mbak Puan ya beberapa hari yang lalu dan kemarin ketika HUT TNI AU, Mbak Puan juga bicara dengan Pak Prabowo untuk mengajak bicara lebih dalam.
Terkait dengan ini. Jadi semuanya sangat terbuka dan Pak Prabowo tentu sangat terbuka untuk bicara dengan Bu Megawati dan PDIP dalam hal ini.
Apalagi Pak Prabowo dan Bu Megawati punya hubungan yang sangat baik secara pribadi maupun secara institusional.
Gerindra, PDIP pernah bekerja sama, tapi juga pernah berbeda dan itu hal yang biasa. Itu pertama.
Nah, kemudian kedua, jangan dinafikan juga bahwasannya proses.
Silaturahim silaturahim ini yang dilakukan banyak partai itu adalah proses kuantitatif, tidak. Saya pikir itu adalah proses kualitatif. Kenapa?
Karena dalam setiap pertemuan itu pasti bicara isu isu penting, rencana rencana penting, langkah langkah kebangsaan dan pembangunan penting.
Kondisi seperti itu apa yang tepat perlu dilakukan, siapa yang bisa menyelesaikan, itu dibicarakan.
Jadi saya mengikuti semua pertemuan pertemuan dengan partai partai yang ada.
Bersama dengan Pak Prabowo itu semuanya dibicarakan secara intens. Jadi ini khasnya kita ya, serumit apa pun formasi.
Kemudian tawar menawar segala macam, serumit apa pun, pada akhirnya akan ketemu tuh formatnya. Kenapa?
Karena bangsa ini memang iya jalan tengahnya. Karena Indonesia ini memang dibangun dengan dialog, Rifana. Ini negeri dialog.
Dan kita terbiasa dengan dialog. Pancasila kita itu kan produk dialog. Jadi akhirnya politik.
Kita juga adalah politik dialog. Jadi saya yakin mau serumit apa pun tadi disebutkan oleh Gus Jazilul, Mas Budiman dan bapak-bapak sekalian.
Itu pada akhirnya kita akan ketemu pada titik epicentrum tertentu, kita bisa bersepakat dan itu adalah yang terbaik.
Titik epicentrum ataupun jalan tengah. Mas Kodari, apakah kemudian semudah itu mencari jalan tengah ataupun mencari titik epicentrum di tengah-tengah partai-partai yang memiliki tadi kerumitan kepentingan?
Ini banyak banget kepentingannya kan.
Yang disebutkan oleh Gus Jazil dan apalagi PDI Perjuangan standpointnya udah jelas bahwa kita.
Semua jelas kok. Bukan cuma PDI.
Jelas.
Nah, semua ini kan
Semua punya harga diri Ini kan sedang berbicara dalam kapasitas sebagai petugas partai. Ya.
Jadi tentunya menyampaikan keputusan-keputusan partai. Jangan lupa bahwa yang mengambil keputusan adalah pimpinan partai.
Nah, di pimpinan partai itulah kemudian ruang-ruang kemungkinan itu bisa terjadi.
Nah, saya sebagai bukan petugas partai kan bebas aja menafsirkan isi kepala dari para pimpinan itu.
Menurut saya ujungnya tetap nanti angka tuh kursi itu nggak bisa enggak ya, karena itu kan persyaratan dari undang-undang.
Mau Budiman bilang ini kualitatifnya dulu ketemu, enggak.
Kalau nggak ada 115 kursi nggak bisa maju, nggak bisa nyalon.
dan itu yang membuat rumit itu undang undang itu
Undang-undang itu sebetulnya nanti akan ketemu dengan faktor elektabilitas.
Jadi kombinasi antara dua angka ini menurut saya ujungnya adalah pengambil keputusan gitu loh.
Dari yang kualitatif-kualitatif itu, berangkat dari kursi misalnya, kenapa Gerindra dengan PKB ketemu?
Karena kalau dua ini gabung itu sudah lebih dari 115. Kenapa Gerindra tidak dengan
P3. Karena nggak cukup.
Sama-sama NU, tetapi karena nggak cukup gitu loh.
Oke, pokoknya kita bisa bilang begini, Gerindra dan Pak Prabowo mau dengan NU.
Ya kan kira-kira begitu.
Di NU tersedia dua partai, PKB dan P3.
Ya kalau misalnya P3 kursinya cukup, belum tentu dengan Gus Aziz, belum tentu dengan PKB gitu.
Malah mungkin agak takut-takut dikit gitu loh. Iya, bisa jadi gitu.
Nah, kemudian PDI Perjuangan, kenapa kemudian dia masih sendiri pada hari ini?
Karena dia udah cukup, dia udah golden ticket gitu loh.
Lalu kemudian koalisi perubahan. Kenapa kemudian tiga itu bisa bersepakat muncul dengan nama Anies?
Karena memang sudah cukup dan Anies punya elektabilitas.
Memang terus terang pada hari ini yang bingung itu inisialnya saya nggak sebut nama ya.
KIB, saya nyebut inisial aja.
Itu bukan inisial, kalau KIB bukan inisial itu.
Bukan.
Koalisi Indonesia Bersatu. Jadi kenapa? Itu subjek politik sekarang. Karena.
KIB ini nggak punya tokoh yang populer, yang punya elektabilitas.
Jadi pada hari ini kalau saya ditanya, saya ramalkan KIB ini bubar.
Bubar, nanti akan milih jalan sendiri-sendiri. Kenapa? Karena nggak punya calon yang populer.
Mau nyalonin siapa? Nggak mungkin partai politik itu.
Ingat sejarah 2014 ada ketua umum Partai Golkar namanya inisial lagi ARB.
Saya luruskan dulu ya. Maunya. Saya luruskan ya. Itu saya terlibat di situ.
Bukan tidak ada partai berkoalisi. Iya. Pak RB itu saya kagumi karena dia realistis. Waktu itu Pak P3 mau bergabung.
Tapi P3 menyodorkan calonnya mantan Menteri Agama. Pak Surya Dharma Ali.
Lukman Hakim Saifuddin. Lukman Hakim. Oh, Lukman Hakim.
Kemudian setelah kita analisa, kita perdebatkan, ini susah menang. Jadi itulah Pak RB kemudian tidak jadi calon. Baik, terima kasih.
Kalau gitu kita ketemu titik tengahnya adalah analisanya kan kemenangan kan.
Jadi memang kata kuncinya tetap ada di kursi partai dan ada di elektabilitas.
Nah, kenapa kemudian KIB ini sekarang istilahnya merapatlah dalam tanda kutip ya dengan Pak Prabowo?
Karena Pak Prabowo itu punya elektabilitas. Punya elektabilitas. Soal bagaimana nanti komposisinya.
Wallahu a'lam bishawab kan. Misalnya nih, tentu saja proposal dari Golkar misalnya.
Di antara tiga partai ini, Golkar pengen jadi wakil presiden. Karena apa? Oh, oke, Pak Prabowo punya elektabilitas.
Tapi kan Golkar kursinya lebih besar daripada Partai Gerindra begitu. Kalau begitu ya calon presiden Pak Prabowo karena pertimbangan elektabilitas.
Tapi dengan pertimbangan kursi, wakil presidennya adalah Pak Erlangga Hartarto.
Tetapi kan proposal ini belum tentu diterima oleh misalnya PAN, belum tentu diterima oleh PKB.
Ya, yang notabene sudah duluan dengan Gerindra, kan belum tentu diterima oleh P3 misalnya.
Dan menurut pengalaman selama ini, kalau misalnya masing-masing partai itu punya calon yang mau dicalonkan.
Akhirnya kan mental misalnya calon yang bukan orang partai, misalnya Erick Thohir katakanlah begitu yang bukan orang partai.
Gitu. Tapi misalnya kalau PKB pun tidak diakomodasi, mengikuti kesepakatan yang sudah ada, bukan mustahil akhirnya PKB lompat.
Lari ke PDI Perjuangan. Saudara tuanya. Dan memang sejarahnya antara PDI Perjuangan dengan PKB itu sahabat lama.
Satu secara naluri mencari yang lain, begitu loh. Makanya saya bilang pada hari ini.
Kemungkinan itu tiga.
Nah, soal bagaimana komposisi partai-partai politik pendukungnya.
Ya tadi akhirnya tinggal mencari format-format yang paling sesuai.
Tapi pembentukan koalisi besar ini akan bisa terwujud atau sulit sekali?
Tetap besar juga, cuman kan besarnya itu kan misalnya minus PKB misalnya begitu kan.
Tetap besar kan? 4-3-2 kan gitu kan jadinya kan, bukan 5-3-1 kan gitu.
Iya tetap besar juga gitu. Cuman tidak sebesar kalau masih ada PKB di situ.
Jadi menurut saya sih bayang-bayang ini ya malam ini sudah mulai kita simak.
Bisa kita sibarkan lah. Udah mulai lebih terang. Dari posisi Udah bukan.
Dari posisi duduk sudah tergambarkan.
PKB berpotensi untuk lompat kalau misalnya tadi proposalnya mungkin kalau dalam koalisi yang diperluas ini.
Golkar menyorongkan diri karena suaranya lebih besar gitu. Itu bagaimana?
Ya, kalau Pak Kodari kan pengamat, jadi mengkalkulasi, membuat hitung-hitungan.
Berdasarkan angka-angka.
Dan fakta-fakta tentu. Namun kan di dalam pembicaraan dalam koalisi kan berbeda.
Tentu Pak Qodari tidak tahu apa yang dibicarakan oleh Pak Prabowo.
Oke, supaya adil saya tambahkan ya. Bisa juga misalnya P3 yang keluar gabung dengan PDI Perjuangan.
Intinya saya berani bilang PDI Perjuangan.
Golkar gabung PDI Perjuangan. Nalurinya Ya? bisa juga. Golkar gabung PDI bisa juga.
Bisa juga, bisa juga. Kenapa tidak? Tetapi ya, Tetapi PDI Perjuangan nalurinya mencari Nahdlatul Ulama. Plafonnya udah sama, sama. Negara Kesejahteraan 2045.
iya makanya kabarnya pdi perjuangan
Makanya kabarnya P3 sudah diterima oleh PDI Perjuangan. Kabarnya P3 udah.
Sama Ibu Megawati.
Memang kerjasama itu kan memang ada track record ya, ada sejarah masing-masing.
Apalagi untuk menentukan kemenangan. Itu kan harus betul-betul dicek.
Namun bagi PKB hari ini kenapa misalkan bekerja sama dengan Pak Prabowo, dengan Gerindra.
Meskipun ini baru ya kita kerjasama, tentu akan melihat kemenangan di sana.
Dan faktanya juga begitu. Hari ke hari apa yang dibangun komitmen dengan Gerindra.
Katakanlah tokohnya Pak Prabowo juga makin naik angka elektoralnya.
PKB juga naik juga partainya, Gus Muhaimin juga naik angka elektoralnya.
Itu kan bagian dari kerja.
Nah, tentu partai yang lain juga punya cara. Punya cara yang lain kita hargai, misalkan KIB yang disebut oleh Pak Kodari tadi hampir bubar.
Kemudian melakukan manuver itu biasa saja. Itu kan bagian dari bagaimana eksis.
Nah, sekarang misalkan Pak Budiman anteng-anteng saja karena udah tiket.
Sudah ada tiket.
Kita nunggu mana nanti yang agak jatuh-jatuh di situ.
Itu nanya dapat mungut. Koalisi dapat mungut.
Tapi mana yang terbaik untuk rakyat, itulah yang kemudian menjadi ukuran. Tokoh juga begitu.
Orang melihat misalkan Pak Prabowo yang selama ini yang sudah berapa kali mencalonkan diri, semangat untuk ingin melayani rakyat, untuk bersama-sama rakyat ini juga dinilai.
Kami PKB juga memberikan apresiasi.
Nah, termasuk juga partai-partai yang lain saya kira.
Nah, semua kalau menurut hasil Pak Kodari tadi kan.
Kalau berdasarkan elektoral, terbatas tokohnya.
Gitu kan? Berdasarkan elektoral.
Terbatas tokohnya. Tapi menurut survei langit kan tidak begitu.
Jadi ada faktor lain.
Itu dia kalau PKB agak lain di situ.
Karena apa, Nana? Dalam politik 6 bulan apalagi setahun itu waktu yang lama.
Bayangkan misalkan dari hasil survei tadi.
Bulan.
Turun, gitu kan.
Siapa tahu nanti Pak Budiman setelah mengumumkan calonnya gitu.
PDIP-nya naik, calonnya naik, kita juga menunggu.
Supaya apa menunggunya gini, supaya jelas kami dengan Pak Daniel ini dengan Gerindra.
Ini maksudnya supaya PDIP cepat mengumumkan gitu.
Kursi calon presiden itu satu.
Dari sebuah kesepakatan tentang kerjasama.
Kursi calon wakil presiden satu.
Sementara aspiran atau orang-orang yang mengaspirasikannya.
Tema aspirasinya banyak.
Dari permainan ini jauh akan lebih banyak yang dikecewakan.
Karena padahal hanya satu yang dipilih untuk capres.
Dan satu yang dipilih untuk cawapres.
Ya berarti PDIP akan mungut.
Artinya kalau kami diam sekalipun.
Pasti akan ada residu dari kekecewaan jumlahnya banyak.
Yang merapat ke PDI Perjuangan.
Nunggu bola muntah ini namanya.
Ketika Anda sama-sama tidak pastinya.
Dan Anda kalah oleh orang-orang yang tidak pasti.
Akan lebih mengecewakan.
Ketimbang Anda sejak awal tahu.
Bahwa Anda kalah dengan yang sudah pasti.
PDI Perjuangan dalam posisi sudah pasti.
Sehingga saya melihat secara psikologis.
Partai-partai yang kerjasama dengan PDI Perjuangan.
Memang sejak awal tidak punya ekspektasi tinggi.
Untuk jadi nomor satu.
Sehingga kalau dapat nomor dua.
Itu bagi mereka sudah dalam tanda kutip berkah.
Sementara kalau PKB dengan Gerindra.
Masing-masing kan ekspektasinya maksimum.
Sehingga selalu ada ruang besar untuk kecewa.
Kalau dari PDI Perjuangan.
Memang sudah menurunkan ekspektasi.
Kalau kerjasama dengan PDI Perjuangan.
Sehingga sejak awal.
orang yang tidak pernah berharap
Tidak pernah kecewa.
Jadi PDI Perjuangan mengatakan.
Kepada calon teman kerjasama politik.
Bahasa lainnya itu.
Come to mama. Kalau ingin bergabung.
Kalau ingin kerjasama sama PDI Perjuangan.
Ya, paling banter.
Gitu kan? Syaratnya juga kedua adalah sama.
Tapi itu maksudnya kan?
Pdi Perjuangan capresnya.
Cawapresnya ke partai yang mau bergabung.
Kenapa kok nggak ada yang datang ke PDI Perjuangan?
Datangnya justru ke Gerindra semua.
Ke Pak Prabowo semua.
Kalau datang ke yang lain.
Untuk jadi bahagia.
Dan jadi kecewa.
Kalau datang ke PDI Perjuangan.
Untuk jadi setengah bahagia.
Ah, jadi itu psikologis.
Aja itu.
Menarik ya pertanyaan Mas Kodari tadi.
Kenapa partai-partai lebih memilih
Kenapa itu? Gerindra dan PDI, Gerindra dan Pak Prabowo.
saya mau tanya ke golkar
Kok kayaknya agak susah berkomunikasi.
Ataupun merapat ke PDI Perjuangan, lebih mau nempel ke Gerindra ataupun ke Pak.
lebih mau nempel ke gerindra
ataupun ke pak prabowo
Pak Erlangga itu ketemu Mbak Puan.
Mbak Puan pernah jalan kaki bareng.
Itu bagian daripada.

Politik karena begini.
tapi serial begini gak ada
Itu ujungnya pasti akomodasi kepentingan.
Ketika kepentingan bisa terakomodasi.
Maka pasti ada kesepakatan.
Tapi kalau kepentingan tidak bisa diakomodasi.
Maka kesepakatan itu tidak akan lahir.
nah kira kira ujian disitu
Nah, oleh karena itu.
Tidak seperti itu bahwa.
Kenapa hanya ke Gerindra?
Mungkin saya bisa menerjemahkan begini.
Kenapa sekarang banyak ke Gerindra?
Karena di Gerindra juga masih punya ruang.
Masih punya ruang misalnya.
Pak Erlangga ketemu Pak Prabowo.
Masih bisa mereka berdua bicara.
Saya lah Pak Prabowo. 50-50-nya.
Tapi kalau ke PDIP sudah susah itu.
Karena PDIP udah mematok untuk capresnya.
Tidak akan kalau ke Gerindra masih bisa.
Mungkin masih bisa.
Masih ada ruang lah.
Masih ada ruang. Pak Prabowo jadi
Mungkin Pak Prabowo masih.
Sebenarnya begini jawabannya.
Karena PDI Perjuangan belum memutuskan siapa calonnya.
Partai politik nggak berani mendekat.
Kami dukung gitu.
kalau tiba tiba yang berdua
Yang diputuskan secara kuantitatif.
Itu kurang menjanjikan.
Sementara kalau di Gerindra.
Calon presiden sudah pasti.
Di PDIP kan memang belum memutuskan.
Itu kan selalu mengatakan.
Bisa kita bergabung.
Asal calonnya PDIP.
Itu kan sudah mematuhi itu kan. Jadi.
Itu internal itu.
Emang pernyataan begitu nggak keluar dari Gerindra?
Kan sama aja.
Sama Golkar juga mengeluarkan begitu.
PKB juga melakukan begitu.
Sama kalau itu.
Tapi di sini masih ada ruang negosiasi.
Jadi Bang Didi saya mau tanya.
Yang lainnya sama.
Golkar mengatakan harus Airlangga.
Gerindra harus Pak Prabowo.
Tapi PDI kan dua kekuatannya.
Ya harus PDI Perjuangan.
Gitu aja dua.
Kenapa misalnya ke Golkar misalnya? Masih bisa.
Ruang negonya lebih.
Karena Golkar tidak bisa sendiri.
Gerindra juga tidak bisa. Nggak bisa.
Masih ada ruang, masih ada ruang negosiasi.
Kalau di PDIP tidak ada ruang itu.
Karena PDIP tidak butuh lagi tiket.
Sudah cukup itu.
Nah, itu ada ruang di situ.
Ya bisa negosiasi itu masalahnya.
Tapi kan itu akan lebih menguntungkan sebetulnya.
Kalau sudah ada kepastian dari PDI Perjuangan.
Kenapa Golkar nggak ngambil yang pasti-pasti aja?
Bernegosiasi dengan yang pasti-pasti saja.
Daripada di sini kan saingannya banyak.
Karena kita sampai saat ini.
Karena kalau kita melanggar keputusan Munas.
Nah, itu dia.
Nah, oleh karena itu.
Sebelum ada putusan Munas.
Itu bahwa bukan lagi Pak Erlangga.
Dan itu hanya Pak Airlangga yang bisa memutuskan itu.
Baru kita bisa melakukan negosiasi dengan lain.
Termasuk Pak Erlangga.
Tidak bisa menurunkan.
Dia punya apa namanya?
Untuk jadi cawapres.
Tanpa melalui keputusan partai.
Jadi harus call tinggi dulu ya.
Tinggi dulu.
Sampai nanti tiba-tiba ada perubahan. Gitu.
Karena saya setuju dengan Budiman tadi.
Sekarang kan kita bangun.
pak air langga itu kualitatif
Nah, sekarang kita menuju pada kuantitatif.
Dirubung segitu banyak kepentingan, bagaimana kemudian nanti pada ujungnya?
Menentukan siapa yang harus dipilih sebagai cawapres.
Karena ini semakin banyak.
Kepala yang bergabung.
Nah, itu menunjukkan kualitas Pak Prabowo itu teruji.
Karena negeri ini memang harus dipimpin.
Oleh sosok yang mampu meramu dialektika.
Nah, Pak Prabowo itu mampu melakukan itu.
Dan Pak Prabowo welcoming dengan semua pihak.
Dan beliau berdialog segala macam.
Dan negeri ini kan nggak mungkin dibangun dengan napsi-napsi.
Sendiri sendiri begitu.
Tapi harus dibangun bareng-bareng.
Nah, modalitas itu yang dimiliki oleh Pak Prabowo.
Semua tokoh merasa nyaman bisa berkomunikasi dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Prabowo ingin membangun Indonesia seperti itu.
Bagaimana semua orang itu bisa nyaman berdialektika.
Semua orang bisa menyampaikan pendapatnya.
Bisa menyampaikan keinginannya.
Dan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk memenuhi keinginan dan cita-cita itu.
Kemudian kedua, Nana, yang perlu diperhatikan adalah.
Sekarang ini kan seperti kontestasi pilpres kita ini kan seperti.
Antara makan di warung Padang.
Dengan makan di warung biasa yang kita bisa pesan.
Kalau di warung Padang semuanya disajikan.
Kalau di warung biasa.
Koki yang akan menyiapkan nanti kita dan harus pesan.
Dan kita ini kan seperti.
bukan warung padang yang semuanya disajikan
Warung Padang yang semuanya disajikan.
Tinggal dipilih mau mana makan.
Siapa yang menyiapkan?
Nah, proses dialektika di partai partai itulah.
Nanti menjadi salah satu batu uji.
Itu sudah melolos pada tahap satu.
Tahap satu itu apa?
Oh iya, dia bisa mampu mengkomunikasikan semua kepentingan.
Kalau ada capres yang tidak mampu.
Melakukan komunikasi dengan semua pihak.
Berarti dia gagal.
Dan dia nggak pantas untuk berkontestasi.
siapa nih kira kira yang disiapkan
Saya nggak tahu.
Sampai mau batuk, mau bersin.
Tapi kita akan tanya nanti sama teman-teman mahasiswa.
Kira-kira bagaimana mereka melihat dialektika tadi.
Perbincangan dari para narasumber.
Kira-kira apakah mereka sudah menentukan pilihan?
Capresnya PDI Perjuangan yang belum jelas namanya siapa.
Atau mungkin capresnya Bang Daniel, Pak Prabowo.
Atau mungkin Pak Erlangga.
Atau mungkin Caimin.
tapi kita akan tanya nanti dengan teman teman mahasiswa
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung atau UNISBA.
Selamat malam teman-teman, perwakilannya sudah ada Fitra dan juga Imam.
Silahkan siapa duluan?
Tadi sangat luar biasa ya dinamika perpolitikan begitu.
Koalisi, koalisi sana, koalisi sini. Secara politik.
Kepentingan, hubungan timbal balik.
Mungkin pertanyaan saya simpel.
Kepada Mas Budiman Sudjatmiko.
akhirnya seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan begitu
Siapa yang
Siapakah yang sudah konkret?
Pengganti Pak Presiden Jokowi.
Dan kepada mas-mas partai politik lain.
Mana pun bahwa di manakah peran partai politik dalam pendidikan politik masyarakat.
Itu aja sih yang saya tanyakan sih.
Di manakah peran partai politik dalam memberikan pendidikan politik kepada masyarakat?
Terutama dalam pilpres ya.
Oke, satu lagi.
Baik, terima kasih.
Mungkin menarik sekali.
Betul perbincangan masalah perebutan kekuasaan itu selalulah lebih menarik daripada membicarakan masyarakat yang mati sengsara begitu.
Oke, mungkin saya akan sampaikan sedikit prolog.
Tadi sudah dibahas lah oleh abang-abang yang terkhusus praktisi-praktisi di politik Indonesia. Begitu.
Nah, mungkin saya sedikit menyoroti masalah presidensial threshold begitu.
Tadi Bang Budiman Sujatmiko mengatakan bahwasannya memang hal yang perlu diutamakan itu masalah kualitatif begitu.
Nah, mungkin saya akan sedikit mengkritisi begitu.
Dengan ada presidensial threshold kan, itu kan memungkinkan ketika orang yang memang secara kualitatif itu layak sebagai presiden begitu.
Nah, terpotong oleh elektoral.
Pemilih di 2024 itu mahasiswa begitu, mahasiswa atau remaja lah.
Nah, kita ingin agar supaya politik di Indonesia itu melahirkan banyak calon-calon pemimpin begitu.
Misalnya mungkin PDIP dengan tidak bergabung dengan koalisi mana-mana, mengusung calon, kan itu akan lebih menarik begitu.
Nah, saya pribadi, saya menginginkan bahwa ada calon presiden itu lebih dari dua. Gitu.
Karena dengan ada threshold ini, dikotak-kotakan.
Nah, mungkin itu yang mendasari saya.
Saya ingin politik di tahun 2024 itu ada perang antara elit.
Dan saya khususnya mahasiswa nggak maulah dengar lagi cuman ada dua calon dan itu pun dalam perdebatan.
Presiden itu ada kisi-kisi. Itu mungkin. Terima kasih.
Oke, terima kasih, ini bagus-bagus banget ya dari Unisba ya.
Ini pertanyaan dari Imam ya.
Pertanyaan dari Fitra ini sekaligus men-challenge PDI Perjuangan.
Berkali-kali mengatakan bahwa PDI Perjuangan berharap hanya ada dua paslon yang akan bertarung pada Pilpres 2024.
Itu suara mahasiswa nggak pengen cuma dua calon doang.
Ya, pertama-tama tidak harus dipertentangkan karena soal harapan kan harapan saja ya kan.
Dinamika politik bisa aja menjadi tiga, even empat.
Tapi yang paling menarik sebenarnya dari pernyataan mereka berdua adalah.
Ini mereka betul-betul bisa mewarisi semangat senior senior mereka di Unisba.
Saya punya banyak dulu teman aktivis demonstran di Unisme.
Dan cara berpikirnya masih sama progresifnya seperti yang dulu saya kenal aktivis dari Unisba ya.
Saya sepakat bahwa dua generasi muda ini ternyata berbicara kualitatif politik.
Itu inline, cocok banget. Bukan menolak kuantitatif.
Selesaikan dulu di kualitatifnya ya. Kita tunjukkan dalam bentuk apa?
Dalam pencalegan DPR contoh nih.
Kita psikotes dulu ke orang-orang itu.
Calon anggota legislatif kita psikotes, calon gubernur, calon presiden ada psikotesnya loh di PDI Perjuangan.
Ada sekolah partainya, kita bicara pendidikan politik, kita ada sekolah partai, bupati, calon bupati, calon presiden ada sekolah partai.
Bahkan perlu diingat ya, waktu Pak Jokowi mau dicalonkan.
Beliau mentoring satu bulan mengkuliti bukunya Bung Karno.
Satu bulan mentoring dengan mentornya ya. Artinya ada calon presiden ini akan memimpin Indonesia.
Dia harus paham pikiran-pikiran Bung Karno tentang Indonesia. Artinya apa? Itulah yang kami maksud sebagai kualitatif politik.
Setelah ini selesai, mesin partai atau mesin kerjasama partai politik yang mau kerjasama, yuk sama-sama sampai ranting bergerak populerkan tokoh ini.
Populerkan tokoh ini tanggung jawab kita.
Karena kalau kita mulainya tidak dari kualitatif politik, mulai dari kuantitatif politik, nggak terhindarkan yang terjadi bukan kuantitatif politik, kuantitatif politik.
ini bahaya ini kalau cuantitatif politik
itu masih masih
maksudnya money politik
Saya sepakat dengan adik-adik ini.
Tapi sepakat nggak bahwa harusnya lebih dari dua paslon?
Harapannya pemirsa.
Dinamika itu tergantung dari dinamika.
Kami nggak punya, kami tidak punya keistimewaan dan kemewahan untuk ngatur-ngatur jumlah.
Karena dinamika kan tadi luar biasa sekali ya.
Kalau bicara jumlah itu, kalau menurut saya akhirnya realita lapangan yang berbicara.
Pertama-tama itu bukan, wah ini syaratnya.
10%, syarat 15%, enggak.
Akhirnya survei menemukan.
Sebetulnya siapa saja, berapa.
Banyak tokoh yang potensial untuk.
Misalnya surveinya cuma dua, ya dua.
Partai politik nggak akan memajukan.
Calon yang ketiga. Koalisi besar ini.
Sementara ya dengan temuan
Fakta survei sampai hari ini ya.
Bulan, 5 bulan sebelum pendaftaran, tiga nama.
Menurut saya kemungkinan.
Partai politik itu akan menuju tiga.
Kalau nanti misalnya muncul calon.
Keempat yang juga populer mungkin jadi empat.
Tapi begini, Pak Qodari.
Adanya presidensial threshold itu.
Itulah salah satu keunikan demokrasi.
Kita. Menurut saya seharusnya.
Calon-calon pemimpin itu yang potensial.
Ya, itu dari awal sudah.
Menyampaikan gagasan, ide kepada.
Rakyat dalam rangka mencerahkan demokrasi dan.
Pendidikan politik yang saya sampaikan tadi, tapi sekarang terbalik.
Apa yang dilakukan para calon ini adalah mencari.
Bukan menyampaikan ide.
Gagasan kenapa dia mau memimpin.
Indonesia mau dibawa ke mana? Terbalik sekarang ini.
Karena apa? Itu adalah presidensial threshold.
Jadi itu masalah.
Nah, mungkin bisa direvisi nanti. Ya, mestinya PDP.
Berkepentingan lebih dari dua calon dong.
Coba setahun terakhir ini apa yang terjadi?
Lobby lobby politik kan untuk mencari tiket.
Bukan gagasan, bukan ide.
Nah, itu bahasa-bahasa itu, ini plafon sama.
Itu semua plafon sama. Seperti misalnya Golkar PD.
Pelakunya sama. Negara kesejahteraan.
2045. Kita sudah punya cetak biru tentang itu.
Tapi Golkar berkepentingan.
Lebih dari dua calon nggak? Itu harapannya anak-anak.
Kalau Golkar empat calon lebih bagus.
Makanya saya bilang PDIP jangan bergabung di.
Dia sudah punya golden ticket gitu.
Bukan kita takut, bukan enggak.
Supaya banyak pilihan bagi rakyat. Gitu.
Silahkan Bu Jazil terakhir, waktu kita nggak banyak nanti.
Ya tentu apa yang menjadi harapan.
Agar pemilu ini menjadi bagian.
Dari pendidikan politik.
Itu menjadi tantangan.
Buat partai politik.
Namun apa yang menjadi ukuran-ukuran kualitatif itu.
Memang menjadi base.
Yang harus dilakukan oleh semua partai.
Namun ketika waktu sudah mepet seperti ini.
Ini justru yang menjadi.
Hal-hal yang sifatnya sudah praksis.
Sebenarnya semua partai ini.
Sesungguhnya tujuannya nggak rumit.
Ingin semuanya menjadi pemenang.
Nah, untuk menjadi pemenang.
Maka ini sudah semua nih Pak Kodari.
Yang ngajari lembaga survei.
Semua ada jalannya.
Pertama, dia harus memiliki elektoral.
Setiap calon harus memiliki elektoral yang tinggi.
Pilkada, bupati sampai presiden.
Nah, yang kedua memiliki jaringan pendukung yang kuat.
Semuanya harus ada di dalam sosok itu.
Nah, ketika membangun koalisi.
Itu masing-masing partai yang ada di situ.
Harus memiliki keyakinan bahwa akan menang.
Kalau kalah pasti nggak akan.
Meskipun platformnya bagus.
Ya pasti nggak ikut di situ.
Seperti dibilang Pak Nurdin Halid tadi.
Itu kan pengalaman.
Bahwa platform bagus.
Belum, tidak punya optimisme untuk menang.
Sama juga sekarang.
Kita akan menunggu ini sikap PDIP.
Apakah nanti calon yang dimunculkan.
Itu punya optimisme untuk menang. Ya.
Maka saya tidak yakin akan jalan sendirian.
Tapi seandainya punya tokoh sendiri yang kuat.
Elektoral kuat, platform sudah punya.
Sudah diumumkan hari ini.
Oke, jadi masih ada kegamangan ya menurut PKB.
Ya pasti, karena apa?
Justru sekarang yang paling dekat untuk menuju kemenangan itu.
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Menurut saya. Oke, satu menit, satu menit Bang Daniel.
Waktu kita udah gak banyak, silakan terakhir.
Terkait dengan pendidikan politik itu concern Pak Prabowo ya.
Kalau Anda perhatikan proses dialektika politik hari ini.
Itu adalah proses pendidikan politik.
Ada adab di situ.
Pak Prabowo menunjukkan adab kepada mitra mitra politiknya.
Kepada atasannya, kemudian.
Keterbukaan di situ.
Bahwasannya ada proses dialektika intelektual di situ.
Kemudian ada bicara kebangsaan di sini dan macam-macam.
Dan itu adalah proses pendidikan politik yang sedang ditunjukkan.
Dan sedang dituntun untuk masyarakat dan generasi muda seperti adik-adik kita.
Kemudian kedua yang sekarang memang sudah pasti begitu ya.
Yang sudah punya kekuatan apa.
Salah satunya selain PDIP tentu adalah KIR.
Pikir ini sudah melakukan proses proses langkah langkah politik yang nyata.
Jadi sampai dengan detik ini.
PKB berjalan ngajak teman teman yang lain.
Gerindra juga melakukan yang sama.
Dan kami sudah membangun sekretariat bersama.
Di bawah semuanya sudah bekerja, semuanya semangat.
PKA, Gerindra dan PKB untuk bekerja.
Dan kami bukan cuma sekedar ingin menang pilpres.
Tapi juga ingin Gerindranya menang, PKB-nya menang dan sebagainya.
Jadi Gerindra pengennya PKB nggak ke mana-mana.
Meskipun ada partai-partai lain yang bergabung.
Jadi PKB jangan meninggalkan gitu ya. Gerindra kepentingannya.
Meskipun koalisi.
Semua apa semua bekerja sama dan kita bisa menang. Oke.
Kita tunggu nanti bagaimana konstelasi politiknya.
Karena waktu kita udah habis, nanti kita bahas di episode berikutnya ya, Mas Budiman.
Pertama, kalau kita bicara koalisi besar atau jumbo.
Yang akan kita lahirkan bukan leader, tapi dealer.
Ini repot. Indonesia nggak ke mana-mana. Jadi setuju dengan saya, sependapat. Ya.
Jangan kita melahirkan dealer tapi leader.
Kedua, Mas Priyo Budi Santoso dulu waktu masih di Golkar pernah mengatakan begini.
Golkar tuh.
golkar itu parah
Calon menteri, kita punya banyak potensial menteri.
Perjuangan partainya para calon presiden.
Bu Mega pusing, tapi pusingnya pusing enak.
Maksudnya apa kalau Golkar lebih pusing lagi?
Karena nggak punya kader buat jadi.
Gerindra lebih pusing sampai bagi-bagi partai lain.
Sampai dibagi-bagi ke partai lain. Politik cair sekali, kita nggak tahu konstelasi politik hari ini.
Apakah akan sama sampai nanti jelang pendaftaran?
karena kalau kita bergancam pada pemilu dua ribu empat belas
Dan 2019 itu di detik-detik akhir loncatan-loncatan, lompatan-lompatan.
Manuver-manuver politik itu bisa sangat berbeda.
Antara satu partai politik dengan partai politik yang lain.
Kita tunggu nanti jelang pendaftaran.
Dan juga teman-teman dari mahasiswa, terima kasih sekali.
Semoga nanti teman-teman bisa memberikan pilihannya.
Tapi setelah ini kita akan saksikan dulu sentilan-sentilan.
Dari komisi co seperti apa tentang konstelasi politik hari ini.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tapi kita perkenalan dulu dong.
Boleh, perkenalkan teman-teman, nama saya Muhammad Ronaldo.
Mungkin kita boleh sapa-sapa dulu kali ya.
Boleh, kita ada Bapak Budiman Sujatmiko.
Mulai kerasa ya ditinggal yang lain.
Seperti saya katakan, pada akhirnya semuanya akan come to mama.
Lebaran akan pulang juga ke orang tua ya. Tapi
Tapi kita nggak cuma kedatangan perwakilan dari PDIP.
Ada dari PKB, Gerindra, dan Golkar juga.
Yang katanya ingin membuat sebuah koalisi besar.
Besar, sebesar ambisi mereka menjatuhkan PDIP.
Tipis-tipis lah. Tipis.
Ini mungkin kita tidak tahu.
Iya, tapi memang kondisi sekarang tuh agak membingungkan bapak-bapak sekalian. Karena
Sekarang tuh saya ngelihat ya ada tiga poros utama.
Ada Koalisi Perubahan, Koalisi Kebangsaan, dan PDIP.
Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya mana?
Koalisinya Koalisi Indonesia Raya. Dan
Inilah teman-teman pentingnya riset.
Nah, itu dia. Ya.
Jadi kalau saya melihatnya kenapa nggak gabung aja semuanya gitu?
Maksudnya kalau gamu kan namanya jadi enak kayak PBB gitu. Apa?
Partai bersama berbangsa.
Lah, PDIP-nya mana?
PDIP nanti di logonya gambar banteng.
Oh, tetap logonya tetap gambar banteng. Tetap aja kayak gitu.
Tetap kabar banteng.
Tapi lagi menurutku nggak bisa toh kalau semuanya bersatu kan nggak ada yang namanya oposisi.
Benar kan Bang ya?
Nggak ada demokrasi.
Harus ada oposisi, Pak.
Nggak bisa kalau itu bareng.
Lagian juga kalau misalkan bersatu kan jadi pada bingung semuanya ya.
Soalnya dari PDIP sendiri itu syaratnya agak membingungkan, Do.
Ini yang menarik, Pak. Aku baca di artikel dan berita.
Katanya PDIP membuat syarat.
Dia mau bergabung ke koalisi asalkan capresnya dari PDIP.
Ini mohon maaf Pak Budiman, mungkin bisa disampaikan ke partainya.
Sebelum membuat syarat ada baiknya bertanya dulu Pak, diajak apa enggak.
Ada banyak. Diundang, diundang.
Udah ditanya, Pak. Udah ditanya.
Cuma Ibu Mega sedang ke Jepang waktu itu.
Oh gitu.
Karena Pak, kalau aku sebagai masyarakat umum ya melihat keadaannya, kayaknya ini secara tersirat partai-partai lain itu juga punya syarat, Pak.
Syaratnya adalah bebas capresnya mau dari mana pun asal bukan dari PDI kayaknya.
Kita nggak tahu kayaknya.
Ini kayak suara hati partai-partai ya. Iya, kalau kita lihat kita nggak.

Lo berdua sebenarnya melakukan adu domba nih.
Lagian juga sekarang kondisinya juga jadi nggak enak, Pak.
Karena kalian pasti pernah kan kayak punya temen gitu yang nggak pernah nongkrong, tapi sekali ya bukber dia yang nentuin tempat. Ini Nana ini mesti. Nah.

Iya, jadi nggak asik kan.
Yang jujur-jujur aja deh bapak-bapak sekalian.
Pasti ada kan kayak grup WhatsApp yang isinya tuh seluruh ketum partai, kecuali PDIP nggak di-invite.
Kayaknya sih ada ya.
Ada ya. Nyatanya diundang juga.
Tapi maunya jadi admin.
Tapi ada yang menarik tuh, ada yang menarik.
Kalau kita telah lebih dalam, sebenarnya masuk akal kenapa PDIP bikin syarat itu.
Karena PDIP ini kan memang partai besar, punya power.
Dan dia boleh dong ngomong begitu gitu.
Tapi kita bayangin kalau yang ngomong syarat dia mau masuk koalisi adalah capresnya dari dia adalah PSI gitu.
Pak. Misalnya kita kan nggak tahu.
Itu susah sih.
Ya kan kita nggak tahu.
Kalau mereka bilang begitu kan kemungkinan yang akan dimajukan adalah Giring.
Ya kan Giring bagus, Pak, bagus.
Cuma kan kita takutnya mengkhawatirkan satu hal.
Takutnya nanti suara presidennya lebih merdu daripada suara rakyat.
Takutnya itu aja sih, Pak. Iya, Pak.
Pas dari pembicaraan hari ini, koalisi mana koalisi itu, menurut saya Bapak perlu ingat.
Kalau ketika pemilu nanti, koalisi terbaik Bapak adalah rakyat Indonesia.
Dan saya Muhammad Ronaldo, terima kasih.
Oke, koalisi terbaik dari partai politik adalah rakyat ya.
Itu yang harus dipegang dan juga dijunjung tinggi oleh partai-partai politik yang nanti akan membentuk koalisi.
Kita lihat nanti bagaimana cairnya konstelasi politik jelang pemilu 2024.
Itu tadi penampilan dari teman-teman komisi co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada bapak-bapak yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa FH Unisba Universitas Islam Bandung.
Dan kita akan ketemu Senin depan jam 20 waktu Indonesia Barat.
Selama bulan puasa akan tayang Political Show setiap Senin jam 8 malam. Oke.
Selamat malam, sampai jumpa.